Kamu ada di sini.
Aku sendiri yang akan turun tangan menghadapi abang.
Kamu ini apa sih sebenarnya, Nena?
Kita berdua ini sama-sama busuk.
Jangan sok suci ya.
Jangan sok suci di hadapan abang.
Bang, aku bisa terima kalau abang nyakitin orang lain.
Tapi nggak untuk Aida.
Aku kan udah nganggap Aida itu seperti putri aku yang hilang.
Apa sih?
Sekarang gini, mendingan lu telepon abang.
Ada telepon dari kampung.
Dara kabur, Bang.
Kerja kalian ini nggak becus.
Bang, ada apa sama Dara?
Udah lari jauh, Bang. Kita kehilangan jejak.
kita kehilangan jejak
Mungkin aku kasih tahu ke Nena.
Kalau Dara berhasil kabur.
Bisa-bisa aku kena semprot lagi.
Ah, sudahlah.
Mungkin lebih baik aku rahasiakan saja.
Biar aku beresin semua masalah ini sendiri.
Kalau cuma beresin masalah darah sih mudah.
Bang, ada apa sih?
Sekarang kalian kerja yang baik-baik ya.
Tolong jaga dia juga.
Ada apa? Ada apa sama Dara? Enggak, ini.
Dia nggak mau makan.
Dara nggak mau makan.
Aku pikir dia berhasil kabur.
Lumayan.
ibu n symbah mengumumkan kita
Aku
Alhamdulillah Aida baik-baik aja, Tante.
Kebetulan ada yang nolongin dia.
Sekarang Aida di mana?
Oke, mari saya antar.
Ngapain sih tuh anak pakai selamat segala?
Makin susah aja deh aku ngerebut Riza.
Aida, bagaimana keadaan kamu?
Alhamdulillah lebih baik, Tante.
Untung aja tadi ada papanya dokter Panji yang nolongin Aida.
Kalau nggak pasti sekarang Aida udah nyusul ibu, Tante.
Tadi masuk bareng Tante.
Aku panggilin sebentar.
jadi apa k hammer
Aida, ini kan Indira.
Nafa sudah meninggal.
Apa sih maksudnya?
Bisa-bisa nanti dia bongkar rahasia gue.
Kamu bilang dia itu Nafa?
Kamu tuh gak sopan banget sih.
Tapi kamu beneran Indira?
Aku Indira, Da.
Kamu mungkin masih shock kali, Da.
aku lagi berpengalaman
Mendingan kita pulang aja yuk.
Aida kelihatannya masih lemes.
Indira benar, kamu harus istirahat, sayang.
Insya Allah besok Tante balik lagi.
Udah bikin Indira sakit hati.
Tapi aku beneran yakin.
Kalau itu emang bukan Indira.
Malam, Bos.
Karena bannya kempes, Bos.
Udah mau sampai Jakarta sih, Bos.
Udah sampai Jakarta.
Aku harus cari wortel sekarang.
Kamu tahu dia kan, orangnya aneh.
Dan ya, apa yang udah dia perbuat tadi itu benar-benar keterlaluan.
Udah nggak bisa diterima lagi.
Aku ngerti kok.
Aku tahu.
Tapi namanya juga Aida.
Lagian dia aneh-aneh aja sih pakai nyangka kamu Nafa segala.
Mudah-mudahan aktingku cukup meyakinkan sebagai Indira.
Aku gak mau Riza cepat menyadari kalau aku bukan wanita yang dia sayangi.
Wortel.
itu saat embarrassment ya
Ini dia.
What was that?
Udah, Za, ayo kita pergi.